Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud optimistis.
Mahkamah Konstitusi akan mengabulkan semua gugatan pihaknya.
Dalam putusan sidang perselisihan hasil pemilihan umum Pilpres 2024.
Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud Todung Mulya Lubis meyakini.
MK akan membuat suatu putusan yang progresif.
Dalam sengketa perselisihan hasil pemilihan umum 2024.
Kubu Ganjar Mahfud meminta MK untuk mendiskualifikasi Prabowo Gibran.
Mereka juga meminta MK memerintahkan KPU menggelar.
Pemungutan suara ulang di seluruh Indonesia. MK itu tidak hidup dalam satu ruangan hampa. Walaupun mereka diisolasi.
Jadi saya tetap optimis, tetap membuka hati saya.
Dan saya akan datang ke MK dengan kepala yang tegak.
Dan berharap kita akan punya putusan yang progresif pada tanggal 22.